Oh ya, sekarang gini aja. Gimana kalau kamu tuh sama kita, lah kita datengin lagi ya?
Di mana tadi pocongnya? Bang, Adik. Mana? Tuh. Nah, gitu dong.
Aku aja, Dam. Aku nggak percaya kalau guling ini bisa jadi pocong.
Please lah, Dam.
Ya udah kalau mau.
Tapi kamu jangan nyalahin aku.
Kalau malam-malam berubah jadi pocong.
Makasih ya, Dam. Aku bawa pulang dulu, Pak Entaro.
Seneng banget aku bisa dapat guling yang
Pasti aku bisa tidur nyenyak deh.
Aku taruh kamar aja deh, biar nggak cepet kotor.
Jangan nakut-nakutin deh.
Kalau kayak gini tuh.
Takut.
Itu serem banget.
Kok gulingnya jadi gede sih?
Bener kata Adam.
Oh iya, bisa jadi pocong.
Aduh, aku takut banget.
Itu serem.
Kulitnya jadi gede sih?
Bener kata Adam.
Bulenya bisa jadi pocong.
Kita kan mau nyelidikin.
Tapi kenapa kita malah ngumpet ya?
Kita tuh masa penyelidikan.
Pokoknya tenang aja.
Emang tokonya Mbak Wahyu kenapa?
Yang kita selidikin itu bukan tokonya.
Gimana sih lu?
Masalahnya tuh diawalin sama Mbak Wahyu.
Nah, coba itu.
Kita ini bukan nyelidikin Mbah Wahyu.
Nih, dari tadi kita mantau terus tokonya.
Maksudnya gue tuh kayak gitu.
Gimana sih lu?
Kok nggak ada apa-apa ya?
Mendingan kita pulang aja yuk.
Di sini dingin.
Pulang aja.
Lagian si Mario ke mana sih?
Kita suruh jemput di sini.
Malah gak datang-datang.
Ane mau pulang, ane mau molor.
Pengen selimutan nih.
Yang dimaksud tuh molor.
Coba deh, Dik, lu denger apa enggak? Kalau gue sih denger ya. Aduh, denger gak lu? Aneh.
Sono no. Eh, gue dengernya di sono no no. Sebelah sono.
Eh, orang di situ juga. No, no, no, no, no. Sebelah sana.
Tuh kan, tuh. Dulu itu suara janda.
Ada janda minta.
Biasa lu denger kalau jangan ditolongin.
Ya wis yo, kita tolongin yuk.
Ada apa ya?
Kok kayaknya ketakutan sampai ngumpet di balik pohon kayak gini?
Ente kenapa, Pak?
Ada pocong yang meneror warga.
Kalau udah kayak gini gue mendingan.
Kabur aja deh.
Rasanya aku mau pipis.
Gua main ditinggalin aja.
Aku tuh depan sama pocong.
Orang yang namanya takut.
Masa diem aja?
Bagi rata aja.
Sembarangan bagi rata.
Eh, jangan-jangan pocongnya masih ngikutin kita loh.
Aku sih rawan nih.
Ya udah, sekarang gini aja.
Kita lapor sama Pak RT aja.
Kalau kampung kita.
Ini udah nggak aman.
Udah nggak kondusif lagi.
Di rumah saya ada pocong, Bang.
Aku juga tadi tuh.
Adep-adepan karo pocong.
Kita juga bisa kejar-kejar sama pocong.
Terus gimana, Bang?
Lah ya mau gimana?
Oh ya, sekarang gini aja.
Kalau kamu itu sama kita.
Kita datangin lagi ya.
Nah, gitu dong.
Temuin pocong.
Merah-merah delima.
Ra wani aku, Dik.
Kok aku ditinggal dewean, Dik?
Lu di mana udah tahu?
Gue ngerjain orang.
Tapi kok gue dikerjain juga.
Lu jangan nakut-nakutin gue dong.
Gue dari tadi mau pipis rasanya nih.
ternyata beneran enek pocong diatas
Rasanya mau pipis beneran aku.
Pocong yang ada di sini.
Kok ada lagi?
Aku ra wani karo kowe lho.
Kok aku jadi curiga ya sama Bang Tiun? Curiga gimana, Kak? Tuh, kalian lihat deh.
Cuma Bang Tiun yang menarik keuntungan dari teror pocong kampung kita ini.